Indonesia kembali mengirimkan bantuan bagi korban gempa di Turki dan Suriah untuk ketiga kalinya.
Bantuan kemanusiaan berupa bahan logistik di antaranya selimut, tenda, makanan siap saji, sleeping bag,
Genset, pakaian hingga kain kafan ini akan diangkut menggunakan 4 pesawat.
Di mana dua pesawat di antaranya akan diterbangkan ke Turki dan dua lainnya ke Suriah.
Diplomasi kemanusiaan terus-menerus dilakukan oleh negara kita, Indonesia.
Dan pada pagi hari ini kita akan mengirimkan 4 pesawat ke Turki dan ke Suriah.
Yang berisi 140 ton bahan makanan dan bahan-bahan logistik lainnya.
Yang sangat diperlukan di sana.
Kita harapkan apa yang kita kirimkan ini nanti dapat membantu saudara-saudara kita yang ada di sana.
Sejak awal terjadinya gempa di Turki dan Suriah, Indonesia telah turun tangan membantu pemerintah setempat.
Melalui pejabat Kedutaan Indonesia.
Yang ada di Ankara, Turki dan juga Damaskus, Suriah.
Guna memastikan pencarian informasi mengenai keselamatan WNI.
Serta memberikan bantuan pertama yang dapat dilakukan untuk meringankan beban.
Bagi pemerintah setempat dan WNI yang terkena dampak.
Sebelumnya Indonesia telah mengirimkan tim Medium Urban SAR, MUSAR, dan Emergency Medical Team.
Yang berjumlah 50 orang, ditambah 3 anjing pelacak.
Serta rumah sakit lapangan yang telah bertugas.
Selama 11 hari. Tim tersebut sejauh ini telah berhasil menemukan 15 warga negara Turki.
Di reruntuhan dan 2 WNI.
Saya ingin juga menyampaikan bahwa sampai detik ini 4 warga negara Indonesia meninggal dunia akibat gempa.
Yang sudah ditemukan meninggal dunia sudah dikebumikan di Turki dan dua tambahan lagi akan dikebumikan.
Di Indonesia atas permintaan keluarga.
Sehingga pesawat Garuda yang akan membawa bantuan ke Turki pada saat kembali akan membawa dua jenazah tersebut.
Dalam pengiriman bantuan ke Turki pada Selasa pagi ini,
Kepala BNPB Suharyanto dan Menko PMK Muhadjir Effendy juga akan ikut dalam rombongan.
Yang membawa bantuan kemanusiaan berupa bahan logistik ke Turki.
Untuk yang Turki, begitu mendarat, kita akan mendaratnya di lapangan terbang Adana.
Di sana akan memberikan bantuan secara simbolis kepada pemerintah Turki.
Kemudian bertemu dengan 85 warga negara yang akan kembali.
Kemudian kita juga akan melayat atau takziah kepada dua jenazah yang akan dibawa pulang.
Kemudian rombongan Bapak Menko bermalam nanti malam di Adana, ya, ada Hotel Hilton di sana.
Besok pagi bergerak ke
Hatay itu adalah lokasi terjadinya gempa.
Di sana kita akan berkunjung ke yang pertama tim E Musar ya.
Yang kedua ke tim EMT.
EMT itu tempat rumah sakit lapangan.
Sebentar lagi 4 pesawat yang akan membawa sejumlah bantuan kemanusiaan.
Ditambah 40 personil gabungan.
Di mana dua di antaranya merupakan Kepala BNPB dan juga Menko PMK Muhajir Effendi.
Akan segera berangkat menuju Turki dan juga Suria.
Bantuan kemanusiaan untuk membantu korban gempa di Turki dan juga Suriah yang dibawa dalam 4 pesawat ini.
Nantinya akan dibagi menjadi dua.
Di mana dua di antaranya akan diterbangkan menuju ke Turki dengan membawa 78 ton bahan-bahan logistik.
Sementara sisanya dua pesawat lagi dengan bahan logistik sebanyak 62 ton akan diterbangkan langsung ke Suriah.
Nantinya dari 4 pesawat ini, 2 di antaranya akan membawa kembali.
Sejumlah WNI baik dari Turki ataupun Suriah.
Sufini Tanjung, Indra Raharja, Jakarta.